Komunitas Uber Mainstream atau Kuman hari ini mengadakan konferensi pers di Lembaga Bantuan Hukum Jakarta.
Mereka menuntut manajemen Uber agar lebih transparan dan manusiawi dalam membuat aturan.
Sejumlah pengendara ojek online Uber hari ini mendatangi kantor LBH Jakarta.
Mereka meminta pendampingan dari LBH Jakarta untuk menyuarakan 14 poin tuntutan kepada manajemen Uber.
Tiga poin penting dari tuntutan mereka adalah kejelasan status hukum pengemudi.
Apakah sebagai mitra atau pengguna aplikasi seperti yang tertuang pada kontrak.
Kedua, persoalan tarif dasar Rp1.250 per kilometer dianggap terlalu murah dan soal asuransi yang tidak jelas.
Rencananya pengemudi ojek online Uber akan berunjuk rasa esok hari di depan kantor Uber di kawasan Sudirman.
Sekitar 500 pengemudi Uber se-Jabodetabek telah menyatakan akan hadir.
Nah, tapi terkait dengan ojek online sampai saat ini belum ada.
Kemitraan yang khusus seperti itu.
Nah, adapun juga di dalam hukum Indonesia kita mengenal adanya asas kebebasan berkontrak.
KUH Perdata, yang mana kawan-kawan dari pihak driver Uber seharusnya punya.
Kalau dianggap sebagai mitra ya, punya hak untuk membuat perjanjian yang setara antara driver dengan si pihak Ubernya.
Karena statusnya adalah mitra, mitra kan setara nih.